Maaf Bu Dewi, tolong Ibu bisa lebih tenang lagi.
Saya nggak terima kalau saya dituduh seperti itu.
Apa buktinya kalau saya ada kaitannya dengan kecelakaan itu?
Saya benar-benar gak tahu apa-apa kok.
Kami tidak menuduh, Bu.
Kami hanya melakukan pemeriksaan.
Ibu tinggal jawab saja apa yang telah Ibu ketahui.
Saya bener-bener gak tahu apa-apa.
Biasanya ngajak ribut dulu.
Makasih ya, Pak ya.
Minum air putih, ya.
Kamu butuh makanan?
Dan kamu butuh energi yang banyak untuk lewatin semua ini.
Ya, nanti dibawa masuk ke dalam kalau perlu.
Aku udah biasa kok dengan sakit ini.
Habis ini semua selesai.
Kamu harus berobat ya.
Aku kan udah bilang.
Aku ikutin nanti semua saran kamu.
Mau bicara empat mata sama lo.
Karena ada kesaksian dari anak kandung korban yang bernama Bu Nisa itu.
Itu juga akan menyulitkan dan membuat tambah berat posisi Bu Dewi.
Karena kan dari dulu Nisa itu gak pernah suka sama Dewi.
Dia selalu punya masalah sama Dewi.
Jadi nggak bisa dipegang.
Justru latar belakang mereka yang banyak masalah itu yang membuat posisi Bu Dewi makin tersudut.
Apalagi Bu Dewi itu sudah mengakui di depan polisi.
Kalau hubungannya dengan korban yang bernama Bu Retno itu selama ini tidak harmonis.
Jadi ke depannya ini bakal buruk sekali.
Bukan cuman sakit di perut aku aja yang aku pikirin sekarang ini.
Aku sudah suruh Pak Odeng pulang ke rumah untuk menjagain Abi.
Dan kalau ada apa-apa, aku suruh Pak Oding langsung hubungin ke aku.
Kamu gak usah khawatir.
Karena kan mama kondisinya masih seperti itu.
Aku takut Nisa bisa berbuat apa pun yang dia mau terhadap Abi.
Udah Dewi, kamu tenangkan pikiran kamu.
Kamu gak usah khawatir mikirin Abi atau Nisa.
Yang penting sekarang kamu tenang dulu ya.
Betul, nggak mau ada makanan atau apa-apa.
Kalau ini takut kelaparan nanti.
Pak polisi memanggil ke ruang pemeriksaan lagi.
Kita lanjutkan pemeriksaan kembali.
Saya Dr. Fahri Anggara.
Dia sebenarnya lagi sakit.
Dan harus dirawat di rumah sakit.
Dan saya sebagai dokternya khawatir dengan situasi dan kondisinya seperti ini.
Apalagi dengan pemeriksaan ini.
Cukup berbahaya dan stres buat dia.
Tapi di sini ada aturannya.
Kalau memang Ibu Dewi.
Benar-benar sakit.
Nanti kami akan panggilkan ambulan dari rumah sakit kepolisian.
Dan nanti di sana akan ditangani oleh dokter dari kepolisian.
Kamu tenang aja.
Aku yakin aku sanggup kok.
Semua proses ini segera diselesaikan.
Kami akan tunggu Ibu di ruang pemeriksaan.
Yang kuat ya.
Aku mau buat perhitungan sama kamu.
Mama makan dulu.
Mama harus makan dong.
Kan harus minum obat.
Kalau mama nggak mau makan.
Setidaknya minum yang hangat-hangat dulu ya, Ma.
Hati gembira melihat.
lu pun keings ini
Seperti ini.
suja sekarang satu
Aku pulang dulu ke rumah, nanti aku balik lagi ya, Ma.
Ini adalah berkas-berkas yang bisa dipakai untuk membuktikan kalau saya adalah ibu kandung dari Abi.
Baik, saya akan pelajari.
Tapi Anda tetap harus tes DNA, Ibu Reva.
Ah iya Pak, tapi bisakah Bapak menjelaskan pada saya tentang peluang saya untuk mendapatkan harta warisan sebagai ibu dari Abimanyu?
Mengingat sekarang Mama Retno itu sedang sakit karena mengalami kecelakaan.
Keluar kamu!
Siapa sih itu?
Biar Bibi yang buka, Pak.
Keluar kamu, Nisa!
Mari, ada apa ini teriak-teriak di rumah?
Bisa Ibu jelaskan sekali lagi?
Saya kan udah jelasin dari tadi, Pak.
Saya tuh nggak tahu apa-apa soal kejadian kecelakaan itu.
Saya tidak tahu apa pun soal urusan mobil.
Tolong Ibu bisa lebih tenang lagi.
Saya nggak terima kalau saya dituduh seperti itu.
Apa buktinya kalau saya ada kaitannya dengan kecelakaan itu?
Saya benar-benar gak tahu apa-apa kok.
Kami tidak menuduh, Bu.
Kami hanya melakukan pemeriksaan.
Ibu tinggal jawab saja.
Apa yang telah Ibu ketahui.
saya benar benar gak tahu apa apa